Selain amalan wajib, saudara, jemaah haji juga dianjurkan menjalankan amalan sunnah saat berada di Madinah.
Sejumlah amalan sunnah yang bisa dilakukan jemaah haji di Madinah adalah ziarah dan berdoa di Raudhah.
Makam Nabi Muhammad melaksanakan sholat tahajud dan sholat duha.
Pemimpin Jemaah Haji Patuna Muhammad Zain mengatakan,
Waktu di Madinah baiknya dimanfaatkan untuk memperbanyak amalan sunnah sebelum berangkat ke Mekah untuk ibadah umroh.
Selama di kota Madinah, begitu banyak amalan-amalan sunnah yang dapat dilakukan oleh para jemaah.
Di antaranya adalah ziarah Raudhah, di mana Raudhah ini adalah salah satu tempat yang akan diangkat Allah di atas surga.
Lalu kemudian menziarahi makam baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang merupakan rutinitas setiap jemaah yang datang ke Madinah.
Lalu kemudian mereka menghidupkan malam-malamnya dengan bertahajud.
Tidak lupa juga para jemaah ketika memasuki masjid disarankan untuk